Beginilah cara pegawai negeri sipil di Kelurahan Bendo, Kota Blitar.
Mempraktekkan program One Day with English yang dicanangkan Pemkot Blitar.
Untuk berkomunikasi di tempat kerja, mereka menggunakan bahasa Inggris.
Meski sebelumnya telah dilatih guru berpengalaman karena bukan bahasa keseharian.
Masih ada saja yang ragu untuk mengucapkan kosakata bahasa Inggris hingga mengundang derai tawa.
Sementara PNS yang telah mahir berbahasa Inggris turut memotivasi rekan mereka.
Untuk tidak ragu mengucapkan bahasa internasional tersebut.
Pemerintah Kota Blitar memang tengah gencar untuk melatih para PNS-nya bisa lancar berbahasa Inggris.
Pasalnya Blitar potensial dikunjungi oleh wisatawan mancanegara.
Demi menunjang pariwisata daerah sebagai cara mendongkrak PAD.
Pemerintah menggalakkan program ini sehingga para PNS harus membiasakan berkomunikasi dengan bahasa Inggris.
Paling tidak sehari setiap pekannya.
Banyak turis-turis tertentu pada bulan-bulan tertentu, banyak turis yang datang ke Bung Karno.
Yang banyak dari Eropa.
Nah, di situ kita kekurangan guide yang untuk menjelaskan Bung Karno itu sosok seperti apa.
Ini adalah perlu kita akan membuat satu seluruh masyarakat saya bisa bahasa Inggris.
Khususnya di daerah sekitar situ.
Upaya pemerintah Kota Blitar ini mendapat dukungan penuh dari anggota dewan.
Dewan meminta program ini juga diberlakukan bagi para pelajar di Kota Blitar sejak dini.
Jadi harapannya 2018 semua nanti dari hari Sabtu seluruh warga Kota Blitar.
Itu maksudnya pelajar.
Dan PNS sudah beradaptasi dengan bahasa Inggris.
Pelatihan bahasa Inggris ini lebih ditekankan pada percakapan dan diharapkan para PNS.
Bisa langsung mengaplikasikan di lapangan dengan baik.
PNS yang mendapat pelatihan bukan hanya di lingkup pemerintah kota saja.
Namun juga menyasar di tingkat kelurahan seperti Kelurahan Bendo ini.
Pasalnya kelurahan ini berada di kawasan wisata makam Bung Karno.
Yang masyarakatnya berhadapan langsung dengan para wisatawan.